Ini kentung. Masa?
Aku tuh kentung. Babang gemesan Aida. Masa ya bambe bambe. Kayak.
Asli iki. Betul tuh kata Gomblo. Jadi yuk kita lari.
Lagi-lagi kau mengganggu rencana. Terimalah kematian.
Biar aja si Nyi Bunga lagi berantem sama Sultan.
Samperin tuh Sultan.
Cepat, kau sedot darahnya.
Belum tahu.
Belum tahu dia.
Sini, suruh sana, cepat, buruan. Nanti keburu bangun dia.
Aima, ini darah putih kali rupanya.
Apakah darah ini sudah dicampur dengan air keabadian?
Luar biasa, spektakuler.
Mau ke mana kau?
Oke, nggak ada kapok-kapoknya lu ya. Bentar dulu. Watan, meong membesar.
Aima, jadi besar dia.
Aku bukan kaleng-kaleng. Tapi sebentar, karena aku ada urusan, aku mau cabut dulu ya. Aku ngeceling dulu.
Ada yang pengen paman lakukan.
Tunggu, tunggu, Paman.
Ini bukan gelang. Ini darah murni.
Tapi ini bukan buat kamu.
Raden.
Ayo kita ke goa. Sekarang kita bebaskan si Raden.
Cepat serahkan darah murni itu padaku.
Kita hilang aja sudah.

Sekarang mending kamu bangunin teman-teman kamu.
Cungkring, bangun.
Buruan cepetan.
Sahur, sahur, sahur. Bangun.
Kenapa sih?
Cepat serahkan darah murni yang kau curi dariku.
Sembayangan aja nuduh-nuduh.
Aku nggak mencuri tahu.
Cepat serahkan darah murni itu.
Atau aku akan menghancurkan.
Maksudnya ini cairannya.
Kekuatan, paman mau.
Darah murni itu.
Main yuk, main yuk.
Pergi kamu dari sini.
Eh, curut, ngapain di situ?
Aku kenal kau tuh sudah lama.
Kalau nggak nangis main, kalau nggak main.
Nangis. Apa sih maunya kau itu?
Hah? Udah diam.
Mana dia teman-teman?
Siluman, Be.
Siluman, Be.
Siluman embe. Ini kentut.
Masa? Eh, ngomongnya.
Bisa pelan-pelan gak sih?
Kutu kentung.
Beda. Masa ya mbak.
Bambe. Kayaknya.
Aku yakin kita masih punya banyak waktu untuk mendapatkan darah murni Sultan.
Kau tidak tahu bagaimana rasanya terkurung dalam batu yang terkurung selama ratusan tahun.
Tapi Raden harus tenang dulu.
Karena kita harus menyusun rencana yang lebih matang supaya tidak gagal lagi.
Aku akan balas dendam kepadamu.
Tunggu pembalasanku, Sultan Aji.
Bisa runtuh goa ini kalau dia marah.
Eh, Raden, tenang, tenang.
Nanti biar aku yang bebasin Raden.
Pokoknya slow, tenang Raden.
Nah, itu dia, Raden.
Juga nggak tahu kapan ya.
Pokoknya tenang aja, Raden.
Raden nanti akan terbebas dari goa ini.
Nyai, lama-lama juga urat lehernya putus itu.
Cabut dulu ya.
Kau mau ke mana, Iblis?
Ah, mau tau aja urusan orang tua.
Tenang aja, slow.
Mau cari angin.
Kenapa kau main di jalan?
Sehingga menghalangi jalanku.
Siap, Paduka Raja.
Anak siapa itu?
Hamba lalai menjaga anak hamba.
Hingga dia bermain jalan.
Dan menghalangi jalan Paduka.
Bagus kalau kau tahu kesalahan.
Itu bukan berarti.
Salah tetap saja.
Hamba minta kebijakan Paduka.
Untuk memaafkan keluarga hamba.
Maafkan keluarga hamba, Paduka.
Kami tidak akan mengulangi kesalahan lagi, Paduka.
Maafkan.
Kami.
Pak Demang.
Mohon ampuni kami, Paduka.
Ampuni kami, Paduka.
Sekarang nyawa mereka.
Ada di tanganku.